Inilah video amatir yang merekam ketakutan warga saat dikejutkan dengan aksi pengeroyokan di rumah.
Ahmad Mujiono, pemilik hajatan pernikahan. Minggu malam, Slamet Suyanto, mantan lurah. Sabar, sabar Pak ya. Semuanya
Setempat menghadiri undangan hajatan pernikahan di Dusun Mando, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Di tengah hajatan, seorang perangkat desa berusia 27 tahun yang tengah mabuk berat menyerang sang
Mantan lurah. Aksi perangkat desa memukul kepala korban dengan botol miras dibantu oleh
Dua rekannya. Usai menjalani perawatan, korban Senin sore melapor ke Polsek Cerme. Saya.
Bagian apa, Pak? Bagian kepala dan.
Hingga kini polisi belum bersedia memberi keterangan terkait perkembangan kasus ini.
Sementara di Malang, Jawa Timur, aksi perundungan dialami seorang remaja putri yang tinggal di
Panti asuhan. Korban dipukuli 8 remaja yang selama ini menjadi teman bermain.
Orang tua korban baru mengetahui peristiwa ini setelah diberitahu oleh salah satu teman korban.
Kasus perundungan ini Senin sore kemudian dilaporkan ke Polresta Malang Kota.
Pasca kejadian, korban yang masih trauma tinggal di rumah keluarganya di Sidoarjo, Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.